Kita beralih ke informasi lain, seorang warga di kota Yogyakarta
Menyerahkan ikan aligator peliharaannya kepada petugas BKIPM Yogyakarta.
Tindakan itu menyusul adanya imbauan dari Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Agar setiap warga yang memelihara ikan berbahaya dan invasif diserahkan ke petugas berwenang.
Ikan aligator spatula termasuk salah satu jenis ikan yang dilarang di Indonesia.
Budi, warga Gondomanan, Kota Yogyakarta ini pun akhirnya menyerahkan seekor ikan aligator spatula.
Yang telah ia pelihara 5 tahun kepada Badan Karantina Ikan.
Dan Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan Yogyakarta.
Sebelumnya saya belum tahu kalau ada peraturan bahwa ikan tersebut dilarang.
Dari saya baca koran hari ini, saya baru mengetahui bahwa ikan tersebut dilarang.
Dan sebagai warga yang taat hukum.
Saya dengan sukarela menyerahkan ke pihak yang berwenang.
Sebelumnya, berdasarkan Peraturan Menteri Nomor 41 Tahun 2014.
Tentang larangan pemasukan jenis ikan berbahaya dan invasif di perairan Indonesia.
Kementerian Kelautan dan Perikanan mengimbau.
Agar para pemilik ikan yang dilarang masuk dan dipelihara di Indonesia.
Menyerahkannya ke petugas berwenang.
Ikan aligator ini merupakan ikan predator.
Yang apa namanya dapat menghabiskan ikan-ikan lain karena dia cenderung karnivor. Jadi apabila
Ikan aligator ini terlepas di perairan umum.
Kemudian juga dapat mengembangkan populasinya.
Itu tentu akan sangat berbahaya bagi ikan-ikan endemik atau ikan-ikan asli di perairan tersebut.
Ikan aligator termasuk ikan yang berbahaya karena bersifat invasif.
Sehingga sangat membahayakan perkembangan ikan-ikan endemik lokal.